Maafkan aku, Resi. Aku tidak berhasil menangkapnya.
Raden, ini semua bukan salah.
Mulai saat ini akan aku wariskan kepemimpinan Padepokan Gunung Linggar Lumbang untuk kalian pimpin.
Aku bersedia menjadi istrimu.
aku berhasil menangkapnya
Aku pegang janjimu.
Siapa kamu? Kenapa wajahmu sangat mirip denganku?
Seharusnya aku yang bertanya.
Aku tidak bisa membedakan.
Mana muridku yang asli?
Guru, aku ini adalah muridmu yang asli.
Kau mengutusku untuk Argaliwung.
Untuk menyampaikan pesan bela sungkawa.
Atas meninggalnya Nyai Endang Suketi.
Aku akan membuka kedok.
Ya.
aku akan menangkapmu
Aku merasa
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Bocah ini. Ini.
Adalah energi jurus.
Patra Hitma tingkat ketujuh.
Aku sangat mengenal.
aku akan menangkapmu
Tapi.
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Ini bisa menguasai.
Jurus Patra Hipo.
Tingkat ketujuh.
Kau tidak akan menang.
Aku
Aku sekarang bisa membedakan.
Mana yang asli dan yang palsu.
Biarkan keduanya bertarung.
Untuk membuktikan siapa di antara mereka murid kami.
Resi dan Meraksa.
Sebenarnya aku tidak ingin ikut campur.
Dalam urusan ini.
Karena aku lihat juga tidak adil.
Ditunjukkan mana yang lebih kuat.
Di mana Kak Rara?
Kamu selamat, Purbaya.
Aku juga seneng kok.
Kakak baik-baik saja.
Dia orang jahat.
Kau harusnya berterima kasih kepada dia.
Karena dia yang menyembuhkanmu.
Mban, bawa dia ke dalam.
Inilah saatnya pembuktian.
Bahwa akulah Permana yang asli.
Jadi dia Permana yang palsu?
Dialah sebenarnya muridku yang asli.
Kenapa Raden harus berdusta?
Sebenarnya ada yang menyamar menjadi muridmu.
Untuk mengambil suluh Kamemaya. Siapa kau?
Tolong kau rebut kembali.
Jangan kau coba-coba menghalangi jalanku.
Kamu tidak bisa lari lagi dariku.
Maafkan aku, Resi.
Aku tidak berhasil menangkapnya.
Ini semua bukan salah.
Mulai saat ini.
Padepokan Gunung.
Tolong bantu muridku.
Untuk merebut kembali.